Petugas gabungan menangkap 32 warga yang mengambil paksa jenazah pasien dalam pengawasan atau PDP di empat rumah sakit di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Selasa malam. 9.
Di antaranya langsung ditetapkan sebagai tersangka, beberapa orang diketahui reaktif COVID-19 setelah dilakukan rapid test.
Dua orang warga Kota Makassar ini diketahui turut berperan dalam pengambilan paksa jenazah PDP di empat rumah sakit.
Yakni Rumah Sakit Stella Maris, Rumah Sakit Dadi, Rumah Sakit Labuang Baji, dan Rumah Sakit Bayangkara.
Warga yang ditangkap ini langsung dibawa ke Mapolrestabes Makassar untuk menjalani pemeriksaan kesehatan.
Ke-32 orang ini ditangkap di beberapa lokasi di Kota Makassar oleh aparat kepolisian dari Polda Sulsel dan Polrestabes Makassar.
Dari beberapa TKP, ya, untuk Labuan Baji kita sudah mengamankan 5 orang.
dan sudah menangkap lima orang yang dikawal

Kemudian untuk Rumah Sakit Dadi kita sudah mengamankan 25 orang dan sudah kita tetapkan 2 sebagai tersangka.
Untuk Stella Maris satu orang dan sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, ini barusan ada tambahan lagi untuk Rumah Sakit Bhayangkara.
Kita amankan satu orang, itu perempuan, dan sudah juga kita tetapkan sebagai tersangka. Jadi